Kemudian kita beralih ke informasi yang lain yang juga sedang viral.
Dan banyak yang kaget juga mendapatkan panggilan telepon ini.
Jadi ada panggilan telepon misterius dari luar negeri.
Ramai menyerbu pengguna ponsel Indonesia saat libur panjang kemarin.
Ya, bahkan ini jika Anda menerima panggilan telepon dari nomor internasional tidak dikenal,
Maka Anda perlu waspada.
Karena diduga ini adalah modus penipuan yang bisa menyedot habis pulsa telepon Anda. Sejak Jumat kemarin, sejumlah warga dilaporkan menerima miss call dari nomor internasional tidak dikenal.